Lembaga Pemasyarakatan Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten, Blok C2 terbakar dan menewaskan setidaknya 41 orang.
Berdasarkan data Ditjenpas, total tahanan dan napi di Lapas Kelas 1 Tangerang melebihi kapasitas atau over kapasitas.
Ya, Lapas kelas 1 Tangerang kelebihan kapasitas.
Betul, berdasarkan data yang dilansir dari Ditjenpas hingga September 2021, total tahanan dan napi yang berada di Lapas Kelas 1 Tangerang sebanyak lebih dari 2.000 orang.
Itu artinya lapas kelebihan kapasitas karena selebihnya lapas hanya bisa menampung kurang lebih 600 orang saja.
Nah, ini kalau kita hitung-hitung selisihnya lumayan besar.
Lapas kelas 1 Tangerang kelebihan kapasitas sebanyak, ini kita hitung,

Wow, ini angka yang tidak sedikit ya.
Nah, berikutnya adalah kapasitas Blok C2 Lapas Kelas 1 Tangerang yang kebakaran terjadi di Blok C2 Lapas Kelas 1 Tangerang ini diduga karena korsleting listrik.
Namun yang menjadi catatan adalah yang kembali kami catat di sini adalah kapasitasnya.
Nah, daya tampung tahanan di Blok C2 ini hanya 40 orang saja.
Tapi pada faktanya atau kenyataannya tahanan yang ada di Blok C2 berjumlah 120 orang.
Bahkan, artinya ada kelebihan sekitar 205%.
Dan ini juga bukan angka yang sedikit untuk kapasitas blockchain.
Nah, ini kategori Lapas Tangerang menurut jenis kejahatan.
Berdasarkan data bps.go.id,
Tahun 2020 jenis kejahatan yang terbesar adalah kejahatan narkotika.
Ini ada sebanyak sekitar 1.868 kasus.
Disusul kejahatan perlindungan anak dengan 96 kasus.
Kemudian ada kejahatan pembunuhan sebanyak 72 kasus.
Dari kebakaran ini 41 orang meninggal dunia.
Orang luka berat.
Dan kini tengah menjalani.
Menjalani perawatan di RSUD Tangerang.
Sedangkan 73 orang menjalani perawatan luka ringan di Poliklinik Lapas.